Merebaknya isu ancaman pidana 3 tahun penjara.
Bagi warga yang memakai atribut turn back crime.
Mungkin Anda salah satu yang sudah punya kaos-kaos ini.
Karena dianggap bisa disalahgunakan untuk melakukan tindak kejahatan.
Helmi Syarif, pemuda 34 tahun yang menjadi koordinator resmi penjualan atribut Turn Back Crime.
Mengaku sejak beredar isu sanksi pidana 3 tahun penjara bagi pengguna atribut kepolisian.
Dalam sebulan biasanya ia bisa mengantongi hingga puluhan juta rupiah hasil penjualan kaos ini.
Namun, penurunan omset tersebut tidak berlangsung lama.
Setelah Kepala Polri Jenderal Badrodin Haiti mengkonfirmasi penggunaan atribut Interpol itu tidak dilarang.
Helmi bisa bernapas lega karena bisnis kaos yang dibanderol 100.000 hingga Rp250.000 tersebut.
Kembali laris manis.
Diburu pembeli. Ia biasanya membuka lapak dagangannya di area Car Free Day di Bundaran Hotel Indonesia.
Bisnis yang ditekuni Helmi sejak November 2015 tersebut bahkan bisa meraup omset hingga ratusan juta rupiah.
Yang menjual segala macam atribut seperti boneka, bantal, tempat minum, dan gelang.
Sementara itu, masyarakat yang menginginkan kaos official resmi Turn Back Crime.
Bisa membeli secara langsung di gedung Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya di ruang Bhayangkari.
Badru Zamal, Jakarta.